Presiden Joko Widodo pada hari ini bertolak ke Ibu Kota Nusantara untuk melakukan kunjungan kerja memantau perkembangan pembangunan Ibu Kota Negara.
Presiden dijadwalkan akan membuat kemah di kawasan inti ibu kota negara dan dihadiri 34 gubernur se-Indonesia.
Sejumlah persiapan terus dilakukan untuk mendukung kegiatan kemah Presiden Joko Widodo di Ibu Kota Nusantara.
Seperti pemenuhan kebutuhan air bersih dan logistik pada Minggu pagi.
Sejumlah pekerja melakukan pengerasan jalan dan memasang paving block di titik nol ibu kota negara baru.
Serangkaian acara akan digelar selain kemah bersama Presiden, yakni pertemuan bersama Gubernur se-Indonesia. Persiapan RI
Kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia dan Raff Raff Kahfi di Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Selamat malam, Raff Raff.
Serangkaian acara akan digelar.
Di sana Raff Raff, selain kemah Presiden akan melakukan pertemuan bersama Gubernur se-Indonesia.
Apa saja agenda lengkap Presiden Raff Raff selama di titik nol Ibu Kota Negara Nusantara?
Kalau kita tahu bahwa informasinya 5 gubernur akan ikut menginap pada hari ini.
Betul sekali Heranov dan juga pemirsa.
Sesuai dengan jadwal yang kami terima dari pihak Istana Presiden.
Bahwa tadi pagi Presiden.
Juga sudah datang atau terbang ke Kalimantan Timur.
Sampai saat ini beliau masih berada di kota Balikpapan dan melakukan pertemuan secara internal dengan beberapa gubernur se-Indonesia.
Nantinya esok hari beliau akan dijadwalkan untuk melakukan kemah bersama dengan 34 gubernur seluruh Indonesia.
Namun Heranov dan juga pemirsa.
Sebelum Presiden melakukan kemah bersama di titik pusat inti ibu kota negara.
Presiden Joko Widodo dijadwalkan akan memantau program vaksinasi di Penajam Paser Utara.
Setelah itu beliau akan melakukan pertemuan bersama dengan gubernur seluruh Indonesia.
Di mana kami mendapatkan informasi bahwa setiap gubernur yang nantinya akan datang ke titik.
Ibu kota Nusantara ini membawa air dan juga tanah dari provinsi mereka masing-masing.
Dan nantinya akan dilakukan kegiatan penyatuan air dan juga tanah di Kendi Nusantara.
Ada makna filosofis, Heranov, yang diharapkan dapat diketahui oleh publik bahwa ibu kota negara ini.
Berasal tanahnya dan juga airnya itu juga berasal dari seluruh Indonesia.
Juga pemantauan vaksinasi di Penajam Pasir Utara, kemudian juga pertemuan dengan gubernur seluruh Indonesia.
Dijadwalkan akan ada penanaman pohon di sekitar wilayah Ibu Kota Nusantara.
Dan awal informasinya memang tidak semua gubernur nanti akan melakukan kemah bersama presiden.
Namun hanya 5 gubernur yang akan mendampingi presiden untuk kemah di ibu kota Nusantara.
Lima gubernur tersebut berasal dari provinsi.
Yang berada di Kalimantan.
Ya, apakah juga bisa dipastikan Raff Raff, Kepala Otorita Pak Bambang Susanto
Dan juga wakilnya Doni Rahayu juga ikut bersama Presiden.
Ada 5 gubernur akan menginap atau kemah di sana.
Apa saja aktivitas dari Kepala Otorita dan wakilnya nanti bersama Presiden, Raff Raff?
Apakah ada pemantauan seperti pemantauan pemenuhan air bersih dan juga logistik di sana?
Ya, dari informasi yang saya dapatkan sebelum Presiden datang ke Kalimantan Timur,
Wakil Kepala Otorita Dhony Rahajoe mengatakan bahwa betul sekali bahwa Presiden dan wakil Kepala Otorita.
Dan juga Kepala Otorita Ibu Kota Negara nantinya akan mendampingi Presiden ke Ibu Kota Negara.
Dibantu dengan beberapa menteri.
Yang sampai saat ini saya mendapatkan informasi.
Ada Menteri BUMN Erick Thohir yang akan mendampingi Presiden Joko Widodo di ibu kota negara.
Mereka akan memantau lahan-lahan yang nantinya akan digunakan untuk pembangunan kawasan inti ibu kota negara.
Dan juga memantau bagaimana progres pembangunan yang saat ini sedang dilakukan.
Pengerjaannya yang paling utama adalah di kawasan inti ibu kota negara.
Dan Heranov dan juga pemirsa, nantinya Presiden dan juga para gubernur ini akan melakukan diskusi secara internal.
Apa yang akan dilakukan ke depannya melihat bahwa progres pembangunan dari ibu kota negara ini.
Nantinya akan dilakukan secara bertahap sehingga Presiden akan menunjukkan apa saja di titik-titik mana saja.
Atau di lahan-lahan mana saja akan dilakukan pembangunan.
Seperti misalnya di Istana Kepresidenan yang baru, kemudian kantor presiden, kemudian juga kementerian lembaga.
Dan lain sebagainya yang nantinya akan ditunjukkan oleh Presiden Joko Widodo.
Baik, kita harapkan acara kemah presiden akan berjalan efektif, apalagi nanti targetnya adalah.
Upacara akan dilakukan 17 Agustus pada tahun 2024 mendatang.
Kita harapkan ini juga akan terjadi di sana.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Raff Raff Kaffi langsung dari Ibu Kota Negara Nusantara.